Alhamdulillah. Terima kasih ya Allah. Kau telah memberiku kekuatan untuk mengalahkannya. Celaka. Dadaku sesak.
Tapi kau harus menjadi budakku.
Dan mengikuti semua perintahku.
Mereka orang-orang yang sangat hebat.
Aku harus bisa memanfaatkan mereka.

Baiklah, aku akan pura-pura menjadi anak buahnya.
Sambil aku mencari kesempatan dan mencari keuntungan.
Jawab! Apa kau tuli?
Baiklah, Paman. Aku akan menjadi muridmu.
Syukurlah, Nyi Iroh tidak terluka.
Luka parah. Aku harus segera menyembuhkannya.
Siapa, Nyi? Ini aku Ajar Saketi. Oh, punten atuh.
Nimas, punten ya. Di mana ya Nimas Rara Santang?
Tadi dia sudah berjanji dia akan datang ke sini.
Maafkan aku sedikit terlambat.
Tidak apa-apa nih, Mas.
Nimas, apa kau terluka?
Alhamdulillahirobbilalamin.
Aku tidak terluka sama sekali.
Aku baik-baik saja.
Sebaiknya kita beristirahat di sini saja.
Hari ini Pangeran Jagur Dipa ini akan dihukum pancung.
Pangeran Jago Dipa akan dihukum gantung.
Aku harus menolong mereka.
Tapi ke mana perginya Raden Kian Santang?
Apa Raden kalah dengan orang Mongol itu?
Dan bagi kalian semua yang berani melawan kami para penguasa Mongol.
Kalian akan merasakan hukuman yang sama dengan dia.
Guna, bukankah aku sudah memerintahkanmu untuk tinggal di sana saja?
Kenapa kau malah ikut perang?
Tidak apa-apa. Aku bangga karena kau berani.
Ayo jalan, ayo jalan.
Hukuman pancung mereka kita laksanakan sekarang saja.
Mereka harus dihukum mati sekarang juga.
Kita harus menyelamatkan mereka, Raden.
Ya, kau benar.
Raden, perjuangan kita membela tanah air cukup sampai di sini, Raden.
Jangan bersedih hati.
Apa kata Raden Kian Santang?
Perjuangan membela tanah air ini sama hanya dengan jihad.
Menang dengan terhormat.
Kalah pun mati syahid.
Kita mendapatkan pahala dari Allah.
Akan dilaksanakan. Kita harus melakukan sesuatu.
Membebaskan mereka, Raden.
Di sini adalah tempat yang aman. Aku akan.
Membebaskan mereka. Baik, Raden. Bismillahirrahmanirrahim.

Terima kasih ya Allah.
Kau telah memberiku kekuatan.
Dadaku sesak sekali.
Ilmu yang diajarkan guruku.
Aku harus mendalami.
Dan berlatih lagi.
Sekarang dendamku semakin membara.
Aku akan berjanji.